Hari ini Bank Indonesia akan menggelar konferensi pers untuk mengumumkan secara resmi mengenai penguatan operasi moneter.
Adapun untuk meningkatkan efektivitas dari transmisi kebijakan moneter Bank Indonesia,
Maka BI akan memberlakukan suku bunga kebijakan yang baru yang bernama BI 7 Day Repo Rate.
Konferensi pers rencananya akan dihadiri langsung oleh anggota Dewan Gubernur.
Yang dipimpin secara langsung oleh Gubernur Bank Indonesia melalui video conference call live dari Washington DC, Amerika Serikat.
Apa-apa saja poin dan tujuan dari perubahan suku kebijakan yang baru?
Kita akan saksikan bersama-sama dalam konferensi pers penguatan operasi moneter sesaat lagi.
Yang kami hormati Bapak Gubernur Bank Indonesia, Bapak Agus Dewi Martowardojo.
Yang pada saat ini sedang menghadiri pertemuan G20 dan IMF World Bank Spring Meeting di Washington DC, Amerika Serikat.
Sehingga bergabung bersama kita di sini dalam press conference ini melalui video conference.
Yang saya hormati pula Bapak Deputi Gubernur Senior, Bapak Mirza Adityaswara.
Bapak-bapak, Deputi Gubernur, Pak Perry dan Pak Ronald Was.
Bapak-bapak pimpinan Satker dan kawan-kawan dari media yang berbahagia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang menjelang sore dan selamat malam menjelang pagi di Washington DC, Amerika Serikat.
Serta salam sejahtera untuk kita semua.
Sebagaimana kita ketahui bahwa melalui siaran pers Bank Indonesia sebelumnya,
Setidaknya siaran pers yang 2 bulan terakhir bahwa dalam jangka pendek ke depan.
Bank Indonesia akan lebih fokus pada penguatan kerangka operasional moneter.
Penguatan ini antara lain ditempuh dengan penerapan.
Struktur suku bunga operasi moneter atau yang biasa disebut term structure secara konsisten untuk masing-masing tenor.
Dalam kaitan ini, dengan menggunakan term structure yang sama, Bank Indonesia pada hari ini akan memperkenalkan suku bunga acuan yang baru.
Yang akan berlaku efektif mulai 19 Agustus 2016, mohon maaf, atau reformulasi suku bunga kebijakan.
Mengingat begitu pentingnya hal ini, kami mohon perkenan Bapak Gubernur Bank Indonesia.
Untuk secara langsung menyampaikan beberapa hal yang juga telah menjadi keputusan rapat Dewan Gubernur beberapa waktu yang lalu.
Untuk itu kami mohon perkenan Bapak Gubernur untuk menyampaikan statement.
Yang kami hormati anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia dan para pemirsa, dalam hal ini.
Bapak Ibu dari media, media cetak, media elektronik, dan media online.
Dan juga Bapak Ibu yang mengikuti kegiatan ini melalui live streaming.
Kami bersama dengan Deputi Gubernur Perry Warjiyo.
Di sini bergabung untuk acara press conference ini.
Karena kami pada kesempatan hari ini masih ada di Washington DC.
Untuk mengikuti pertemuan World Bank IMF Spring Meeting.
Dan juga mengikuti pertemuan Gubernur Bank Sentral, Menteri Keuangan G20.
Kami juga melakukan pertemuan-pertemuan bilateral.
Dan insya Allah nanti akan juga ketemu dengan investor.
Kami pada pagi hari di waktu Jakarta.
Ingin menyampaikan statement dari Bank Indonesia.
Di mana nanti kami akan menyampaikan pesan utama.
Dan nanti akan kami undang Deputi Gubernur Senior.
Untuk bisa lebih mengelaborasi sebelum.
Nanti akan dipandu oleh Pak Tirta.
Segera untuk satu tanya dan jawab.
Bapak Ibu yang kami hormati.
Sebagai suku bunga kebijakan yang baru untuk memperkuat transmisi moneter.
Bank Indonesia mereformulasi suku bunga kebijakan.
Dari Bank Indonesia Rate menjadi Bank Indonesia 7 Day Reverse Repo Rate.
Untuk meningkatkan efektivitas transmisi kebijakan moneter.
Penguatan operasi moneter ini tidak mengubah stance kebijakan moneter yang sedang diterapkan.
Perubahan suku bunga kebijakan ini berlaku efektif.
Tanggal 19 Agustus 2020.
Bank Indonesia akan tetap mengumumkan suku bunga Bank Indonesia Rate.
Secara paralel sampai dengan tanggal 19 Agustus.
Penguatan operasi moneter ini.
Sejalan dengan praktek terbaik di berbagai bank.
Penguatan kerangka operasi moneter tersebut.
Memiliki tiga tujuan utama.
Memperkuat sinyal kebijakan moneter.
Dengan suku bunga reverse repo rate 7 hari.
Sebagai acuan utama di pasar keuangan.
Memperkuat efektivitas transmisi kebijakan moneter.
Melalui pengaruhnya pada pergerakan.
Suku bunga pasar uang dan suku bunga perbankan. Ketiga, mendorong pendalaman pasar.
Keuangan, khususnya transaksi dan pembentukan struktur suku bunga di pasar uang antar bank.
untuk tenor 3 bulan hingga 12 bulan. Untuk itu, penguatan operasi moneter akan disertai dengan
Langkah-langkah untuk percepatan pendalaman pasar uang. Implementasi penggunaan Bank Indonesia.
7 Day Reverse Repo Rate sebagai suku bunga kebijakan yang baru ini berlaku mulai 19 Agustus.
Pada saat implementasi, Bank Indonesia akan menjaga koridor suku bunga yang simetris dan lebih.
Batas bawah koridor atau deposit facility rate dan batas atas koridor atau lending facility rate.
Berada masing-masing 75 basis points di bawah dan di atas Bank Indonesia 7-day reverse repo rate.
Sejalan dengan penguatan kerangka operasi moneter tersebut.
Bank Indonesia akan mempercepat pelaksanaan program pendalaman pasar keuangan. Langkah-langkah yang
Ditempuh antara lain mencakup: 1. Memperkuat peran suku bunga Jakarta Interbank Offer Rate atau.
JIBOR bagi terbentuknya struktur suku bunga di pasar uang untuk tenor dari tenor overnight sampai
Dua, mempercepat transaksi repo dengan mendorong bank-bank berpartisipasi ke dalam.
General Master Repo Agreement. Yang ketiga, mengurangi segmentasi dan meningkatkan kapasitas transaksi.
Pasar dengan mendorong perbankan untuk lebih membuka akses counterparty. Bapak.
Bank Indonesia telah dan akan terus berkoordinasi dengan pemerintah, otoritas jasa keuangan, dan
Lembaga penjamin simpanan, dan berbagai pemangku kepentingan untuk memastikan penguatan kerangka.
Operasi moneter yang ditempuh dapat berjalan dengan baik. Demikian, terima kasih. Terima kasih, Bapak.
Gubernur yang telah menyampaikan statement yang merupakan pesan-pesan utama bahwa.
Bank Indonesia mereformulasi suku bunga kebijakannya dari BI Rate menjadi Bank Indonesia 7 Day.
Repo rate. Selanjutnya kami mohon perkenan Bapak Deputi Gubernur Senior, Bapak Mirza Adityaswara.
Untuk memberikan penjelasan lebih rinci mengenai beberapa hal yang telah disampaikan oleh.
Selamat siang Bapak dan Ibu sekalian, rekan-rekan dari media. Yang kami hormati Bapak Gubernur.
Dan Pak Perry yang ada di Washington, Pak Ronald, dan dari Bank Indonesia yang hadir di sini ada Pak.
Tirta, Kepala Departemen Komunikasi, dan juga Pak Dodi Budiwaluyo dari Departemen Manajemen.
Strategis, serta Pak Dodi Zulverdi, Kepala Departemen Pengelolaan Moneter, serta Pak Solikin,
Direktur Grup di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter. Rekan-rekan sekalian, tadi kita dengarkan.
Press statement, pernyataan dari Bapak Gubernur Bank Indonesia. Kami akan lebih mengelaborate dengan
Beberapa chart ya dari tadi yang disampaikan oleh Bapak Gubernur terkait dengan penguatan kerangka.
Ruangan. Untuk lebih detail, lebih teknisnya, di sini dari Departemen Pengelolaan Moneter ada Pak Dodi Sulverdi.
Ada Pak Solikin, juga Pak Tirta masih akan stay, masih akan duduk untuk melakukan bincang-bincang.
Dengan media untuk bagi rekan-rekan terutama untuk pendalaman ya. Jadi agar supaya rekan-rekan.
Sekalian menjadi jelas mengenai apa yang dimaksud dengan penguatan kerangka operasi moneter.
Tadi Pak Gubernur menyampaikan ada kalimat bahwa penguatan operasi moneter ini sejalan dengan
Praktek terbaik di berbagai bank sentral di dunia. Jadi apa yang dimaksud dengan hal tersebut? Bahwa hal
Ini kami lakukan adalah mengacu kepada best practice ya, global best practice dari bank sentral di dunia.
Untuk operasi moneternya. Jadi pada prinsipnya berdasarkan best practice, global best practice.
Yang namanya suku bunga kebijakan itu harus bisa mempengaruhi suku bunga jangka pendek di pasar uang.
Terutama adalah suku bunga overnight di antar bank. Jadi secara praktek best practice-nya.
Dan secara teori itu namanya suku bunga kebijakan dari bank sentral harus bisa mempengaruhi.
Suku bunga di pasar uang, terutama untuk tenor yang jangka pendek.
Perubahan dari suku bunga di jangka pendek tersebut akan kemudian mempengaruhi.
Suku bunga di pasar yang lain ya, termasuk suku bunga perbankan. Jadi itu yang dinamakan
Nah, kalau kita perhatikan di periode
Dan ada chart yang warna.
Kita lihat bahwa pada periode itu.
Perhatikan chart itu ya. Ya.
Atau dulu kita sebut FASBI.
Dia perbankan ada ekses likuiditas untuk tenor satu.
Maka ditempatkan di Bank Indonesia.
Dan suku bunga yang Bank Indonesia berikan.
Itulah yang dinamakan deposit facility.
Atau dulu kita kenal sebagai FASB.
Kelihatan bahwa yang suku bunga overnight.
Dengan suku bunga BI rate.
Suku bunga BI rate.
Kebijakan moneternya secara signifikan.
Berbagai emerging market termasuk masuk ke Indonesia.
Ekses likuiditas yang berasal dari
Terjadi ekses likuiditas yang
Overnight Bank Indonesia juga.
Tapi BI rate pada saat itu.
Mengikuti turun secara drastis.
Inflasi Indonesia masih tinggi.
Jika teman-teman yang mengikuti dengan baik.
Mengenai angka inflasi Indonesia.
Komponen subsidi masih tinggi sekali.
Maka adanya penurunan subsidi.
Komponen subsidi di dalam APBN.
Sehingga pada saat kita mengalami
Ekses likuiditas dari luar tersebut.
Tidak bisa mengikuti penurunan.
Kenyataan di suku bunga overnight.
Dengan BI rate-nya.
Terus melakukan studi dan analisis.
Dan kita memang lakukan studi.
Kepada best practice tersebut.
Di Bank Indonesia ini adalah saat.
Kalau dulu pernah sampai 30% dari APBN.
Datang dari administered price.
Yang datang dari administered price.
Sudah jauh lebih sehat.
Dibandingkan misalnya pada waktu kondisi.
PDB. Ya, jadi outlook inflasi.
Kembali kepada best practice tersebut.
Terutama mencerminkan kondisi di pasar.
Sehari-hari mempunyai yang dinamakan
Kita ada operasi moneter 2 minggu.
Moneter 1 bulan, 3 bulan.
Ya, ada ekses likuiditas jangka pendek.
Nah, coba teman-teman perhatikan di
6,85, 6 bulan 6,9.
Terus sampai 1 tahun 7,15. Kurvanya mana? Kurvanya tunjukin.
Menurunkan bunga, melakukan.
Pelonggaran kebijakan moneter. Kami lakukan pelonggaran kebijakan moneter.
Ditunjukkan dalam kurva operasi moneternya turun ke bawah.
Makanya kalau teman-teman yang cukup detail ya membaca press release-nya itu.
Beberapa kali Bank Indonesia in the last 3 or 4 months menyebut kalimat.
Kerangka menyebut kalimat term structure. Karena memang term structure-nya turun.
Dari Desember ke Januari ya. Jadi bunganya di bulan Januari 5,95, 2 minggu.
6%, satu bulan 6,1, terus sampai satu tahun 6,7.
Berapa BI rate-nya? 725. Jadi BI rate-nya di atas dari suku bunga operasi moneter.
Yang 1 tahun. Ya, suku bunga operasi moneter.
Saat di bulan Desember 7,15.

Untuk Januari satu tahunnya 6,7, BI rate-nya 725.
Melonggarkan kebijakan moneter, kurvanya turun lagi ya. Kurvanya turun.
Lagi, sehingga bunga satu minggu.
Sampai satu tahunnya itu yang tertera ya. Dari 5,7 untuk satu minggu terus sampai satu tahun 6,8.
Nah, bulan Maret kami longgarkan lagi, kurvanya turun lagi, satu minggu 5,5.
2 minggu 5,6, 1 minggu 5,8, terus sampai 1 tahunnya 6,5.
Jadi posisi Maret sampai saat ini BI rate-nya itu ekuivalen dengan tenor 12 bulan atau 1 tahun.
Suku bunga operasi moneter.
Sementara suku bunga overnight-nya ada di mana?
Suku bunga overnight ada di sekitar DF rate.
Suku bunga overnight saat ini sekitar
Nanti pendalaman dengan Pak Dodi Sulverdi dan Pak Solikin.
Jadi kembali lagi tadi bahwa best practice-nya adalah suku bunga policy rate itu harus bisa.
Mempengaruhi suku bunga jangka pendek di pasar.
Sekarang suku bunga jangka pendek di pasarnya.
Sementara BI rate-nya 6,75.
Itu ekuivalen dengan 12 bulan suku bunga operasi moneter.
Agar supaya mencerminkan kondisi reality yang saat ini ada, yaitu overnight ada di sekitar 4,8.
Dari BI rate yang saat ini ekuivalen dengan 12 bulan tenor menjadi suku bunga operasi moneter yang 7 hari.
Yaitu kita namakan BI 7 Day Repo Rate atau nama lengkapnya sebenarnya BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Memang karena ini sebenarnya adalah instrumen.
Ya, jadi nama lengkapnya BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Emang teman-teman bilang ini namanya panjang banget.
Tapi itu nama yang ya term moneternya seperti itu.
Nah, suku bunga ini di website Bank Indonesia sebenarnya dari dulu sudah ada.
Bank Indonesia, BIJA juga ada.
Di page-nya teman di.
Jadi suku bunga ini ada.
Yang overnight DF sampai yang suku bunga 1 tahun operasi moneter itu ada.
Jadi kembali lagi bahwa yang dinamakan penguatan.
Jadi mendekat ke yang reality sekarang ada, yaitu realitinya overnight ada di 4,8, 4,9 tersebut.
Jadi kalau di negara lain, misalnya Bank Negara Malaysia.
Dipengaruhi oleh policy rate Bank Negara Malaysia.
Itu yang kita sebut sasaran operasional dari operasi moneter.
Yang berusaha dipengaruhi adalah average overnight interest rate di pasar.
Ke kananin tuh kursornya. Nah itu, kolom yang itu.
Bank of England nama policy rate-nya adalah
Bank rate itu tenornya berapa?
Berusaha mempengaruhi overnight interbank.
Jadi kalau Bank of England bilang suku bunganya naik,
Maka overnight interbank dia juga usahakan harus naik.
Itu namanya sasaran operasional.
Sasaran operasionalnya yang berusaha dipengaruhi oleh Bank of Korea adalah overnight interbank.
Terus ada perbandingan-perbandingan Bank of Mexico, Bank of Thailand.
Rata-rata adalah memakai overnight.
Saya contohkan yang pakai 2 minggu.
Dan berusaha mempengaruhi overnight interbank rate.
Berusaha mempengaruhi overnight.
eh,
Central Banknya Sweden.
Berusaha mempengaruhi overnight interbank rate.
Berusaha mempengaruhi overnight interbank.
Pada waktu periode sebelum quantitative easing.
Pada saat itu BI rate.
Banyak likuiditas masuk ke Indonesia.
DF rate-nya ke bawah.
Tapi BI rate-nya pada saat itu.
Komponen subsidi dalam BBM.
Penurunan subsidi, kenaikan harga BBM.
Sudah beberapa tahun terakhir ini ya.
Memang ada sekarang di pasar uang ya.
Gubernur BI dan Ketua OJK.
Pendalaman pasar keuangan salah satunya yaitu.
Dari saat ini sampai
Dari saat ini sampai Agustus.
Meng-announce kepada publik.
Suku bunga operasi moneter yang 7 hari.
Suku bunga operasi moneter Bank Indonesia.
Di RDG bulan Agustus.
BI rate dan ada.
Batas bawah koridor atau disebut.
Dan batas atas koridor atau landing facility.
Berada masing-masing 75 basis point.
Harus datang ke Bank Indonesia.
Nah, sekarang lending facility itu
Dari BI rate itu berapa?
Nanti di bulan Agustus.
Simetris dan lebih sempit.
Kembali lagi ke alinea pertamanya Pak Gubernur.
Tidak mengubah stans kebijakan.
Moneter yang sedang diterapkan.
BI rate yang sekarang ini.
Ya, itu penting sekali dipahami.
Waktu Bank Indonesia menurunkan bunga,
Seluruh kurva operasi moneternya.
Itu Bank Indonesia menurunkan bunga.
Januari turun, Februari turun.
Tapi juga nggak banyak-banyak.
Karena Pak Gubernur itu di sana.
Ada Pak Solikin sama Pak Dodi Sulverdi.
Bapak Mirza Aditya Swara.
Yang telah menyampaikan detail.
Untuk memberikan pemahaman yang utuh.
Tentang reformulasi suku bunga kebijakan ini.
Kami membuka sesi tanya jawab.
Pak Made dulu sama.
Terus nanti Pak Made dan.
Selama 12 bulan ke depan gitu.
Dan cara BI.
Hampir mirip, Pak. Mungkin.
Saya pertajam aja sedikit.
Juga tadi Bapak Gubernur bilang bahwa.
Stance Bank Indonesia, stance policy-nya.
Seolah-olah seperti itu. Kemudian.
Kebanyakan overnight yang.
Gubernur di ujung sana dapat mendengar.
Dengan baik, Pak? Suaranya?
Dan penanya ketiga, silakan.
Ya. Sore Pak, dan selamat pagi.
Buat Pak Gubernur di DC.
Ada beberapa pertanyaan, Pak. Yang pertama,
Ini Pak, tadi kan disebutkan bahwa
Tenor dan itu kurang apa, kurang
Berapa sih Pak size dari pasar keuangan kita?
Dan kalau dibandingkan dengan negara-negara ASEAN.
Apakah masih lebih kecil daripada negara-negara tetangga?
Seperti ini atau akan ada easing-easing, Pak? Ada.
Aku apa tenang dulu, masa tenang.
Dan yang ketiga ini, Pak.
BI berupaya untuk memperdalam.
Pasar keuangan. Yang menyambungkan yang pertama.
Tadi Pak. Oke, itu aja Pak dulu, terima kasih.
Bagaimana BI bisa memperdalam pasar keuangan dengan
Kemudian Pak Made tadi juga.
Apakah Bank Indonesia masih setia dengan
Size mengenai pasar uang dibandingkan.
Juga dengan ASEAN. Kemudian.
Bulan Agustus, apakah akan
Dipertahankan seperti ini atau bagaimana? Dan
Bila ada yang ingin disampaikan jawaban.
Dari policy rate Bank Indonesia.
Anggota Dewan Gubernur yang lain untuk
Nanti akan ada sesi khusus.
Bapak Ibu yang ada.
Di Jakarta ataupun yang mengikuti.
Kebijakan yang diambil oleh.
Untuk efektif tanggal 19 Agustus.
Tentu akan bisa merugikan.
Dan gubernur bank sentral.
Lagi-lagi dikoreksi untuk
Pertumbuhan ekonomi dunia menjadi 3,5.
Resiko itu bisa berpengaruh.
Di dunia termasuk Indonesia.
Di seluruh negara-negara.
Negara-negara yang lain.
Jadi dengan background seperti ini,
Terkait dengan kebijakan Bank Indonesia ini,
Yang sudah terjaga stabilitas.
Mengalami kondisi yang tidak.
Saya ingin menekankan beberapa hal.
Itu adalah Bank Indonesia rate.
Oleh Pak Mirsa itu.
Rate untuk 12 bulan.
Jadi policy rate tetap ada.
Dan ini mungkin bisa kita lakukan.
Telah dilaksanakan oleh Indonesia.
Perubahan. Dan kita akan
Bisa memahami dan justru.
Sejalan dengan best practice.
Inflation targeting framework yang sudah.
Gunakan. Dan ini sejalan.
Dengan mandat yang diterima.
Oleh Bank Indonesia sesuai.
Dijelaskan secara lebih baik.
Tadi bahwa kondisi dunia.
Diumumkan oleh Bank Indonesia.
Dewan Gubernur yang lain, Pak Mirza, silakan.
Yang kami hormati Bapak Gubernur.
Bapak Deputi Gubernur Senior.
Anggota Dewan Gubernur Pak Ronald.
Selamat sore di Indonesia.
Disampaikan oleh Bapak Gubernur.
Targeting framework sesuai.
Ini terus kita lakukan.
Persen plus minus 1 dan tahun.
Depan juga 4% plus.
Menengah panjang terus kita.
Dalam jangka menengah panjang.
Di dalam proses perumusan.
Kebijakan policy rate-nya juga.
Tetap kita akan arahkan.
Inflasi dan ekspektasi inflasi.
Tetap berada di dalam.
Dan di dalam ketiga, dalam proses.
Perumusan kebijakan di Bank Indonesia pun.
Sama, bahwa kita terus.
Dan di luar negeri bahwa kita.
Dan perakiraan mengenai stabilitas.
Luar negeri, dan semuanya.
Teknis di level deputi gubernur.
2 hari yang sudah.
Ketiga aspek itu sudah.
Tahun 2005 dan alhamdulillah.
Itu adalah merupakan salah satu.
Itulah sebagai dasar formulasi.
Tadi sudah dijelaskan oleh Bapak.
Deputi Gubernur Senior Bapak Mirsa.
Terus kemudian turun-turun.
Bulan Februari policy rate-nya.
Yang BI rate-nya yang tenornya.
Stand kebijakan moneter saat ini.
Bi rate-nya kalau yang dalam tenor 6,5.
Suku bunga operasi moneter.
Yang kita namakan dengan.
Perubahan stand mengenai kebijakan moneter.
Kebijakan moneter yang sudah.
Demikian Bapak Gubernur, Pak Mirza.
Pak Made. Demikian, Pak.
Referensi Bank Indonesia rate.
Suku bunga, operasi moneter.
Sejak tanggal 19 Agustus.
Ditambah 75 basis point.
Ditambah 75 basis point.
Nah, hal-hal seperti ini perlu dijelaskan.
Lebih teknis akan dijelaskan.
Paham bahwa Bank Indonesia.
Dan akan komunikasikan dengan baik.
Terima kasih Pak Gubernur, Pak Peri.